Satu hari pasca pengumuman rekapitulasi suara pemilu 2024.
Presiden terpilih Prabowo Subianto bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Di Nasdem Tower pada Jumat siang.
Dalam pertemuan ini, Surya Paloh kembali mengucapkan selamat kepada Prabowo Gibran.
Kedatangan Prabowo disambut Surya Paloh dan petinggi Nasdem.
Pertemuan Surya Paloh dan Prabowo berlangsung sekitar 1 jam di Nasdem.
Dan dilakukan secara tertutup.
Surya Paloh dan Prabowo menyinggung soal hubungan baik dan menekankan kerjasama.
Ditanya apakah dirinya mengajak Nasdem untuk bergabung ke koalisinya.
Prabowo menyebut selalu mengajak Nasdem untuk bergabung.
Sementara Surya Paloh menyebut peluang bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju masih 50-50.
Ini tunggu buka puasa ini.
Tapi direspon gimana, Pak? Pak Paloh kemarin mengatakan bergabung dengan pemerintah bukan prioritas. Artinya nanti setelah Oktober kalau diajak sama
Berarti ada kemungkinan Bapak soal dua kursi.
Pak tidak khawatir menggembosi upaya di MK, Pak? Nah, ini kita lihat.
Menanggapi pertemuan Prabowo dengan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh,
Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyebut
Merupakan bagian dari tradisi bangsa Indonesia, sehingga ia memandang baik pertemuan antara
Kedua tokoh tersebut. Meski demikian, Zulhas tak berkomentar terkait peluang bergabungnya.
Nasdem ke Koalisi Indonesia Maju pasca pengumuman rekapitulasi suara pemilu 2024.
Itu kan khas kita, ya tradisi kita. Boleh beda capres, boleh beda pandangan, tapi silaturahim.
Jalan terus jadi bagus. Tapi prinsip PAN sendiri kalau Nasdem bergabung ke koalisi gimana? Prinsipnya terbuka. Apakah boleh, Pak? Itu aja dulu, makasih ya. Apakah boleh, Pak, Nasdem bergabung? Respon senada juga diutarakan.
Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa sebagai bagian dari koalisi yang mendukung.
Menjadi presiden terpilih, Golkar tak mempermasalahkan pertemuan antara Prabowo.
Subianto dan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh kemarin. Erwin pun menyambut baik jika
Partai Nasdem mau bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju karena pemerintahan baru nanti.
Juga perlu kestabilan di parlemen dan pemerintahan.
Harus kita hormati. Yang memilih 02. Biasa kan, silaturahmi setelah pemilu ya.
Pasti Pak Prabowo ingin merangkul.
Semua pihak ingin menurunkan tensi politik juga. Beliau seorang negarawan ya, yang saya tahu.
Itu hak presiden terpilih atau presiden yang akan datang. Dan tetapi tentunya akan.
Dibicarakan dengan koalisi Indonesia Maju yang sebagai koalisi utama.